Masih bersama kami di studio, dosen psikologi Atmajaya, Marriage and Family Therapist, Ibu Catherine Marto Sudarmo.
Tadi kita juga melihat ya Bu ya bahwa memang gadget menggantikan komunikasi keluarga.
Nah, ini kalau kita berbicara mengenai batasan, Bu, batasan apa sih sebenarnya yang harus diterapkan di dalam keluarga?
Agar jangan sampai gadget atau teknologi malah menggantikan komunikasi itu tadi.
Ya, memang gadget itu sekarang sudah sangat luas penggunaannya sampai pada anak-anak.
Sehingga orang tua kadang-kadang melihat gadget juga seperti babysitternya anak-anak.
Kalau anak disuruh menunggu di apotek rewel, dikasih game, di gadget, dia akan tenang.
Juga senang, orang tua juga main gadget kan, 9 jam rupanya ya.
Nah, jadi seperti itulah yang terjadi sekarang ini, cari mudah.
Sehingga gadget dipakai untuk menggantikan acara bermain bersama misalnya, gitu ya.
Nah, jadi batasan seperti apa? Kembali lagi suami istri perlu bicara mau seperti apa anak-anak mereka.
Bahkan sekarang ini banyak sekali.
Anak usia balita yang kurang pandai bicara atau terlambat berbicara.
Karena banyak sekali menonton video atau musik atau film dari gadget.
Sehingga dia tidak berinteraksi dengan orang lain, ya akhirnya bicaranya terlambat.
Jadi batasan yang seperti apa, terutama untuk anak-anak kecil batasan waktu pasti.
Dan kemudian apalagi batasan isi itu juga perlu dirundingkan, perlu dibicarakan.
Yang mana yang boleh, yang mana yang tidak boleh.
Nah, sejalan dengan itu anak-anak bertumbuh, memang banyak sekali hal sekarang gadget itu dipakai.
Bahkan juga untuk mengerjakan tugas sekolah.
Jadi kalau dilarang sama sekali akan sulit.
Memang anak menjadi ketinggalan.
Zaman lah ya dengan teman-temannya.
Nanti problem lainnya lagi muncul.
Ada anak yang tidak mau pergi ke sekolah karena dia tidak mempunyai gadget tertentu, merek tertentu.
Sehingga dia malu.
Nah, jadi itu kan dampaknya merembet ke menjadi lebih lebar.
Nah, oleh karena itu orang tua perlu duduk bersama, berbicara dengan anak.
Bahwa mereka boleh memakai dan memakainya itu jam berapa, sebaiknya juga.
Memakainya di ruang keluarga.
Sehingga bapak dan ibu dapat melihat anak anaknya itu membuka apa.
Kalau ada yang mau ditonton bersama, tontonlah bersama.
Sehingga ada komunikasi.
Dan yang salah satu yang menarik juga Ibu, tadi Ibu menyebutkan bahwa gadget kalau bagi orang tua seolah menggantikan nanny atau pengasuh.
Agar anaknya anteng begitu ya, Bu ya.
Tapi juga kalau kita melihat dari sisi anak, kadang juga berbeda dengan generasi yang lalu.
Bahwa kalau dulu itu anak mendengarkan orang tua.
Bahwa source dari knowledge itu adalah orang tua atau keluarga.
Tapi di era informatika yang sekarang, kadang-kadang bahkan kita pun orang dewasa kadang-kadang kalau perlu melihat sesuatu kita Google begitu.
Anak kecil pun sekarang sudah belajar mulai googling.
Itu apakah ada pergeseran peran dari orang tua atau bagaimana, Bu?
Atau kita juga sebagai orang tua harus catch up begitu dengan teknologi begitu?
Ya, memang sekarang dengan banyak situs yang disediakan.
Disalahkan, ya kan.
Tinggal pencet 123, hasilnya atau informasinya didapatkan gitu ya.
Itu bagus sebetulnya kan.
Nah, tetapi kalau itu juga tidak ada menggantikan komunikasi kan sayang sekali.
Ya, tapi kalau misalnya seseorang ingin mencari, contoh aja yang gampang, nama ibu kota misalnya.
Nah, boleh googling, ya kan.
Tapi setelah itu kan bisa dibicarakan.
Oke, di kota itu.
Ada apa saja ya?
Apa yang menarik dari kota itu, orang tua bisa mengajukan pertanyaan.
Sehingga terjadilah komunikasi tatap muka.
Jadi orang tua juga harus ikut serta juga begitu ya.
Agar itu bisa menjadi obrolan begitu ya, Bu.
Karena orang tua sering kali sekarang mengatakan juga seperti tidak punya bahan untuk membicarakan dengan anak-anak.
Karena anak-anak semua sekarang sudah bisa cari semua di Google, gitu kan.
Nah, orang tua juga perlu kreatif lah ya untuk juga mencari bahan untuk dapat membicarakan dengan anak-anak.
Oke, nah ini juga masih berbicara seputar perkembangan anak, Bu.
Tadi sebelum jeda kita berbicara mengenai tingkat perceraian yang semakin tinggi.
Efek kepada anak dari perceraian itu sendiri apa, Ibu?
Aduh, Mbak Anissa, banyak sekali.
Banyak sekali dan panjang sekali.
Oleh karena itu kan saya punya moto.
Kalau saya dapat menyelamatkan satu perkawinan, saya menyelamatkan banyak perkawinan di generasi selanjutnya.
Itu mau mengatakan bahwa perkawinan anak-anak kita itu melihat modelnya dari mana?
Hmm.
Dari orang tua kan.
Nah, kalau dia melihat orang tuanya itu mudah sekali keluar dari perkawinan.
Ya, pintu exitnya itu gampang terlihat.
Anak-anak juga akan mudah melihatnya.
Dan dia bisa berkata, oh kalau tidak cocok, kalau tidak suka lagi, keluar.
Nah, model perkawinan anak-anak itu dapatnya dari orang tua.
Oleh karena itu,
Banyak sekali klien saya juga yang mengatakan bahwa, oh saya sekarang mengerti pasangan saya begitu.
Soalnya orang tuanya juga bercerai sih.
Nah, sehingga atau keluarga di keluarganya banyak gitu perceraian.
Ada om tante lah, ada siapa sepupu atau apa begitu.
Sehingga perceraian dilihat sebagai alternatif menyelesaikan suatu.
Krisis.
Padahal krisis itu kan sebetulnya tanda bahwa perkawinan mereka harus naik kelas.
Karena ada krisis berarti ada yang harus ditingkatkan.
Apakah itu komunikasinya harus ditingkatkan?
Apakah itu rasa kasihnya, rasa sayangnya yang harus ditingkatkan. Ya.
Itu adalah tanda bahwa perkawinan mereka.
Tidak boleh diam-diam di level itu.
Harus naik, bukan keluar.
Kalau bercerai kan tidak naik kelas, tapi keluar dari perkawinan itu.
Dan dampaknya dari hasil penelitian kalau perceraian itu terjadi di usia remaja anak-anaknya.
Itu bunuh diri tinggi sekali.
Pada anak-anak yang orang tuanya bercerai ketika mereka remaja.
Ini berarti kembali lagi ke perencanaan tadi agar suatu perkawinan semakin kuat.
Tadi kita sempat berbicara seputar premarital counseling.
Mungkin Ibu Catherine bisa menjelaskan lebih lanjut, Bu.
Sebetulnya konseling itu tidak harus hanya untuk yang mereka sedang bermasalah.
Ada krisis baru pergi ke counselor, ke psikolog, ke terapis gitu ya.
Premarital counseling sangat dianjurkan.
Dan menurut saya, saya dapat memberikan pertanyaan-pertanyaan yang mungkin cukup sensitif.
Tapi mereka tidak bisa membicarakannya kalau berdua.
Karena takut berantem.
Dengan adanya di counseling itu dibantu oleh counselornya.
Seperti apa, Ibu, pertanyaan-pertanyaan?
Contohnya misalnya saya tanya tentang mertua lah contoh.
Apa yang paling kamu sukai dari mertua kamu?
Apa yang paling kamu tidak sukai dari mertua kamu?
Nah, sekarang misalnya dia ada mengatakan sesuatu.
Saya nggak suka dengan ibu mertua yang suka ikut campur, cerewet atau apa ya.
Nah, sekarang saya bisa tanya lagi kan.
Bagaimana kamu akan menghandle, akan mengatasi masalah dengan ibu mertua.
Nah, pasangannya kan ada di situ.
Pasangannya juga bisa memberikan usul.
Oh, kalau ibu saya itu orangnya sebetulnya baik.
Tapi dia paling cerewet kalau soal masakan misalnya begitu.
Nah, sekarang usulnya apa?
Supaya tidak perlu berantem dengan ibu mertua soal masakan.
Nah, anaknya yang mengerti sang ibu kan dapat memberikan usul.
Tapi semua itu dibicarakan sebelum konflik terjadi dengan ibu mertua.
Tapi kalau nanti suatu saat terjadi, mereka sudah tahu apa yang harus mereka lakukan.
Jadi banyak sekali masalah yang dapat dimunculkan sebelum perkawinan.
Yang satu bilang, ya nanti kalau saya sudah bekerja 5 tahun baru kita punya anak.
Yang satunya mengatakan enggak lah, langsung aja, nanti kita terlalu tua.
Nah, itu kan kalau dibicarakan berdua sering kali ribut.
Terus akhirnya berakhir dengan malam minggu yang suram.
Karena kalau di dalam ruang premarital counseling saya bisa bertanya.
Coba mengapa harus 5 tahun?
Apakah bisa sampai pada titik kompromi?
Ya, tapi itu dibantu oleh pihak ketiga, yaitu counselor.
Berarti counseling sendiri bisa dilakukan sebelum menikah dan setelah menikah begitu ya, Bu ya.
Bagaimana dengan orang tua dan anak?
Apakah itu juga ada counselingnya?
Karena kadang-kadang saya suka mendengar juga cerita bahwa kayak saat anak berangsur dewasa atau remaja.
Kemudian ada perbedaan gap dari generasi itu apakah bisa juga counseling? Gitu? Sangat bisa.
Dan saya biasanya kalau ditanya, apakah bisa Bu tolong dibantu anak saya yang sudah remaja untuk konseling dengan ibu tuh.
Komunikasi dengan kami kayaknya nggak nyambung atau selalu berakhir dengan marah dan sebagainya gitu ya.
Saya selalu mengatakan ibu dan bapak ikut hadir ya.
Karena remaja ini kan sebetulnya bagian dari keluarga.
Nah, kalau bersama-sama kita bisa membicarakannya lebih terbuka dan anak itu juga mau mengatakan sesuatu yang tadinya dia takut.
Tapi karena ada saya, dia berani mengatakan. Ya.
Sehingga itu bisa dibicarakan di ruang konseling.
Kalau dengan anggota keluarga lain seperti kakak beradik itu bisa juga?
Sebenarnya apa pun juga bisa diselesaikan begitu ya Bu ya.
Makanya jangan cepat-cepat keluar gitu kan, meninggalkan rumah misalnya karena ada konflik.
Tapi sebetulnya bisa dibicarakan.
Mungkin hanya karena pernah salah komunikasi sehingga salah persepsi, ya kan.
Atau sikap yang kurang baik sehingga ibu selalu jengkel.
Karena anaknya kalau ditanya nggak tahu, nggak tahu gitu ya.
Jadi itu kan bisa diperbaiki.
Nah, ini yang terakhir Bu, tips-tips untuk keluarga Indonesia nih.
Apa yang kemudian bisa diberikan agar semakin waktu keluarga itu semakin berkualitas?
Yang penting perkawinan adalah sesuatu yang agung, yang serius, sehingga perlu dipersiapkan.
Orang-orang muda diajak untuk mempersiapkan perkawinan dengan baik.
Kalau perlu ya dibantu dengan premarital counseling.
Nah, kemudian dalam keluarga ada yang namanya komunikasi.
Dan komunikasi itu juga perlu direncanakan dan dibicarakan mau yang seperti apa.
Bagaimana teknologi ikut serta.
Dan kemudian yang saya juga ingin sampaikan.
Adalah sebaiknya keluarga juga mempunyai teman-teman keluarga.
Jadi kalau Mbak Anissa punya teman.
Baik juga untuk dikenalkan dengan pasangan, dengan suami.
Sehingga suami kenal Mbak Anissa itu bergaul dengan siapa.
Nah, kalau banyak keluarga berteman gitu, itu manfaatnya luar biasa.
Anak-anak juga melihat bahwa orang tuanya juga punya teman teman yang baik.
Dan orang tua dapat menitipkan kadang-kadang suatu omongan.
Satu nasihat kepada teman baiknya yang mempunyai tujuan hidup yang sama-sama baik.
Kadang-kadang kan kalau anak dikasih tahu orang tua nggak mau, ya kan, tidak mau.
Tapi kalau dikasih tahu orang lain mau.
Nah, dengan punya banyak teman keluarga ini di kota besar sangat dibutuhkan.
Sangat kurang ya, berarti kita harus yang
Reach out ke teman-teman begitu dan juga agar melibatkan keluarga ya.
Terima kasih banyak Ibu Catherine Marto Sudarmo atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Newsroom.
Akan langsung saya aplikasikan ke keluarga.
Dan jangan ke mana-mana karena CNN Indonesia Newsroom akan kembali setelah jeda berikut ini.